Mel, tahun baru kan tahun penuh kebahagiaan, tahun penuh kejutan.
Gitu ya. Nah, tapi ini ngomongin soal kejutan, kejutan juga diberikan kepada penumpang pertama di penerbangan pertama yang mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan turis asal Perancis menjadi salah satu penumpang yang beruntung di tahun baru 2019 ini.
Kejutan diberikan kepada Lisa Rong, salah satu wisatawan asal Prancis yang mendarat di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Selasa dini hari.
Lisa yang menjadi penumpang Japan Airlines dikalungi bunga dan kain batik karena menjadi penumpang pertama yang mendarat pertama di tahun.
iya jadi menarik menarik
Very nice. And yeah, and then you surprise, and then you come to Jakarta, and then you have a yes, batik, you know, Yes, many surprise.
Batik, yeah. Yeah, welcoming to Jakarta and then in the New Year's Eve. So enjoy your trip in Indonesia. Enjoy It's very nice to be.

Selain hiburan ondel-ondel khas Betawi, Angkasa Pura II juga membagikan bunga dan kado bagi penumpangnya melalui eskalator bagasi.
Tahun 2018 ini, kemudian kita memberikan surprise kepada penumpang pertama.
Datang setelah jam 00.00 pada dini hari ini yang menandai adanya pergantian tahun di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan merupakan penumpang pertama yang hadir di Terminal 3 ini.
Nah, untuk itu kita juga bekerja sama dengan Kombata, Komunitas Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk bersama-sama menyambut para penumpang pertama di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Kejutan tersebut merupakan bagian dari kegiatan customer happiness dalam
Perayaan Tahun Baru.